Jumlah pengguna kereta rel listrik pada beberapa pekan ini menembus 1 juta penumpang.
Ini adalah angka tertinggi sepanjang sejarah beroperasinya KRL di Indonesia.
Pengguna KRL terus berjumlah pasca pemberlakuan jadwal baru KRL pada April 2017.
Jumlah penumpang pada April rata-rata 950 ribu penumpang perharinya.
Selama satu bulan terakhir, tren penambahan volume penumpang terjadi merata di seluruh stasiun.
Untuk menambah kapasitas angkut sejak 2016, PT KCJ terus menjalankan program perpanjangan rangkaian.
Dengan mengoperasikan KRL yang memiliki 12 rangkaian.